Karena kerjaanku nggak bisa ditinggalin sama sekali. Banyak banget. Maaf ya. Sorry ya, ganggu, aku nggak tahu kamu udah.
Kerjaan. Aku yang minta maaf dong ya. Sorry banget. Oke. Hati ya. Roy, kamu di sini.
Dokter. Aku ikut prihatin ya.
Dia berhalusinasi. Tante paham kok. Tante ikut prihatin ya. Sekarang lebih baik.
Kamu doain papa kamu. Biar
Makanya Clara, fokus, perhatiin papa kamu.
Aku yakin banget Tante Andis tadi beneran gendong bayi. Enggak, aku nggak halu.
Kayaknya ada yang aneh deh sama Tante Andis. Tante, saya masih bisa ngurus keluarga saya dengan baik, Tante. Terima
Makasih Tante udah ngingetin. Ayo Raja. Roy, aku ikut prihatin ya. Aku harus kuat. Aku harus utamakan keselamatan Arsy.
Kamu gak apa-apa? Aku gak apa-apa. Sekarang, jelasin ke aku. Kenapa
Kamu tangisin bayinya Diego? Karena aku benar-benar gak tega. Karena bayi ini sendirian. Istrinya Diego ke mana?
Jadi itu alasan kamu.
Karena kamu kasihan sama bayi itu.
Diego membuat kamu terikat sama bayi itu.
Yang jelas-jelas itu bukan bayinya kamu.
Bukan berarti kamu tuh gak mau.
Mengakui anak kamu sendiri.
Bayinya Diego tuh gak ada yang ngurusin.
dia nggak bisa ngerawat bayinya sendiri
Dia itu bayi aku.
Anak kandung aku dan Raja.
Karena aku gak bisa cerita sama kamu.
Mas? Citra?
Keluar makan yuk.
Sorry, maaf, bukannya aku nggak mau.
Aku mau banget, cuman.
Aku lagi banyak kerjaan di rumah.
Gak tahu, banyak banget kerjaan yang aku harus kerjain.
Om, keluarin aku dong.
Bebasin! Suara.
Siapa itu?
suara siapa itu mas
Om, bebasin aku.
Harus digedein suaranya supaya dia kedengeran.
Karena agak sedikit budek gitu.
Mendingan sekarang kamu pulang aja dulu.
Nanti kalau kerjaanku udah beres semua di dalam,
Kita bisa atur lagi ya.
Kerjaanku nggak bisa ditinggalin sama sekali.
Sorry ya, ganggu, aku nggak tahu kamu ada kerjaan.
Aku yang minta maaf dong ya.
Gimana keadaan ayah saya, dok?
Kenapa penyakit saya nggak sembuh-sembuh, dokter?
Saya udah minum obat yang diresepkan sama dokter.
Anda tidak cocok dengan obat yang saya resepkan kemarin, Pak.
Jadi mesti ganti obat.
Kok bisa gitu, Dok?
Saya juga heran.
Karena pasien saya yang penyakitnya sama dengan Pak Roy.
Mereka bisa cocok dan bisa sembuh dengan obat itu.
Kayaknya ini ada yang ngerjain Papa deh, Pak.
Clara, jangan suuzon.
Namanya juga orang sakit.
Mungkin obatnya antara cocok atau nggak cocok.
Harusnya kamu tuh lebih perhatian sama papa kamu.
Untungnya nggak ketahuan kalau obat itu sebenarnya aku ganti.
Karena sampai kapan pun.
Aku nggak akan biarkan Roy sembuh.
Baru datang tadi.
Keluar sebentar ada urusan.
Saya Ibu Andis, omanya dari Arshila.
Bu Andis harus datang lagi besok.
Karena kepala bayi Arsila harus diperiksa.
Takutnya ada sesuatu.
Gitu ya dok ya?
Kenapa sih Om kunciin aku di kamar?
Om punya rahasia apa?
Aku tuh ngelakuin ini semua demi kamu kok, beneran.
Tadi itu ada orang datang sini.
Mau ketemu sama aku.
Makanya kalau dia tahu kita punya hubungan, bahaya sama kamu.
Sayang. Mas, hati-hati. Papa sama perempuan.
Datang juga. Udahlah, Mona.
Di mana Arshila, Tante?
Tante harus kasih kabar.
Boleh, mumpung tante lagi baik nih sama kamu.
Ini kondisi kepala Arshila setelah dia jatuh.

tante aku mau ke rumah
Gak usah khawatir.
Kata dokter sih, Arshila masih harus diperiksa ulang.
Untuk melihat apa kepalanya tidak ada masalah lagi atau apa.
Kamu tenang aja.
Sayang, Bunda sampai nangis banget. Tante.
Tante harus kasih tahu di mana sekarang anak aku.
Kalau kamu mau anak kamu baik-baik aja, kamu harus ikuti semua permintaan tante.
Tante, aku yang udah ngelahirin Tante.
Kasih tau sekarang dah.
Kakak gak boleh gitu sama aku.
Kamu dengerin aku baik-baik.
Kalau kamu histeris kayak gini, ya, Tante Andis tuh gak akan kasihan sama kamu.
Mending kamu tenang.
Apa pun yang kamu lakukan nggak akan membuat tante menyerahkan Arshila begitu aja.
Pikirkan baik-baik dan ikuti permintaan Tante.
Maka kamu bisa bersatu lagi dengan anak kamu.
Biarkan dia merenung sendiri.
Dan memikirkan sendiri.